Tugas Imigrasi Jakarta Pusat merazia warga negara asing.
Yang tidak memiliki dokumen izin tinggal pada Jumat dini hari.
Beberapa warga asing terkena razia di Jalan Jaksa, Jakarta Pusat.
Selain beberapa warga asing juga terkena razia saat di klub malam.
Kos hingga hotel kelas melati.
Dari beberapa titik, petugas menangkap 13 orang warga asing.
Yang tidak bisa menunjukkan identitas.
Warga asing yang memiliki izin tinggal akan diminta melengkapi surat tinggal di Indonesia.
Untuk warga asing yang tidak bisa menunjukkan identitas terancam dideportasi ke negara asal.
Razia imigrasi ini digelar serentak di seluruh wilayah.
Untuk menjalankan keputusan Kemenkumham dan Dirjen Imigrasi.
Untuk mendata semua warga negara asing yang menyalahi izin tinggal.
Serentak penegakan hukum keimigrasian.
Yang dicanangkan oleh Pak Menteri Menkumham, Pak Yasonna beserta Pak Dirjen.
Jadi malam ini dari kantor imigrasi Jakarta Pusat.
Menyelusuri, menyisir daerah wilayah hukum Jakarta Pusat.
Ini yang titik yang kelima ya.
Sementara itu, Imigrasi Jakarta Utara juga melakukan razia.
Yang serupa, puluhan warga negara asing terjaring razia yang digelar pada Jumat dini hari.
Satu persatu unit apartemen di Gading Nias, Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Digeledah petugas imigrasi Jakarta Utara Jumat dini hari.
Penggeledahan dilakukan untuk mencari keberadaan para WNA.
Yang diduga menyalahi izin tinggal di Indonesia.
Para WNA berusaha mengelabui petugas dengan bersembunyi di kolong tempat tidur.
Bahkan petugas juga menemukan pasangan yang tidak dilengkapi dengan dokumen resmi.
Sebanyak 28 warga negara asing dari Nigeria, Afrika, dan Selandia Baru diamankan.
Karena izin tinggalnya habis berlaku.
Ada juga yang tidak dapat menunjukkan dokumen.
Malam ini terkait dengan gerakan serentak penegakan hukum keimigrasian tahun 2016.
Dalam memperingati Hari Dharma Karyadhika Kementerian Hukum dan HAM.
Kebanyakan dari Nigeria, tapi ada beberapa negara Afrika.
Dan tadi ada warga negara, satu warga negara mana ya? New Zealand apa ya?
Pertama, izin tinggalnya sudah habis berlaku dan tidak memiliki dokumen.
Guna pemeriksaan lebih lanjut.
Para WNA ini ditahan di ruang detensi imigrasi.
Dan jika terbukti tidak memiliki dokumen lengkap, akan dideportasi ke negara asalnya.
Fakih Haitami, Jakarta.